Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Joko Widodo menghadiri acara silaturahmi Ramadan.
Bersama Ketua Umum Partai Politik pendukungnya di kantor DPP PAN.
Partai Nasdem yang merupakan pendukung pemerintahan Jokowi hingga 2024 tidak diundang.
Sedangkan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri maupun petinggi partainya absen.
Apa motif politik PAN menggelar silaturahmi politik ini?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Wakil Ketua Umum PAN Yandri Susanto.
Selamat sore Bang Yandri.
Selamat sore, assalamualaikum Mbak Nana.
Waalaikumsalam. Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Praitno.
Selamat sore Mas Adi.
Selamat sore, Rifana.
Selamat sore, Bang.
Saya mau ke Bang Yandri dulu.
Bang Yandri, apa sebenarnya tujuan PAN menggelar silaturahmi?
Dengan mengundang lima ketum parpol pendukung Pak Jokowi ini?
Pertama, bulan baik.
Ngumpul yang baik.
Ya kan benar itu.
Tadi dengarin tausiah Sekretaris Umum PP Muhammadiyah, Mas Mukti, ada Gus Baha.
Itu kan bagus itu.
Ya kan, untuk dunia akhirat.
Kemudian yang datang orang-orang hebat.
Ada Pak Presiden, ada Ketua Umum Golkar.
Umum PAN, Ketua Umum Gerindra, PKB, P3.
Nah, yang PDIP dan Nasdem diundang.
Tapi dua-duanya sedang tidak ada di Jakarta ketua umumnya.
Nasdem diundang juga ya?
Tapi Pak Surya Paloh sedang tidak ada di Jakarta.
Termasuk Ibu Mega.
Jadi ini karena forumnya ketua umum.
Jadi ketua umum yang sedang tidak di Jakarta.
Memang tidak sempat menghadiri acara.
Yang digelar oleh PAN tadi, judul besarnya itu.
Silaturahmi Ramadan bersama Pak Presiden.
Dan tadi alhamdulillah lancar.
Tentu tafsirnya pasti banyak ya Mbak Nana ya.
Apalagi sedang masuk tahun politik.
Ya, ada koalisinya Koalisi Indonesia Bersatu tadi lengkap.
Ada juga koalisi Gerindra PKB.
Tapi bagi kami.
Semua komunikasi itu masih bisa dibangun dengan baik.
Dan belum ada kesimpulan apa pun tentang capres dan cawapres.
Termasuk koalisi belum final.
Artinya belum final itu masih kemungkinan akan bertambah.
Atau nanti ada koalisi besar.
Yang disampaikan oleh Pak Airlangga Hartarto tadi.
Artinya silaturahmi itu pastilah punya tafsir politik yang sangat luas.
namanya para ketua umum yang berada di jepang
Kumpul tentu.
Di samping tadi kata Pak Jokowi dan Bang Jul dan Pak Prabowo.
Membicarakan persoalan kebangsaan.
Bagaimana kita menghadapi berbagai persoalan.
Yang harus dihadapi secara bersama-sama oleh koalisi pemerintahan.
Obrolan ataupun obrolan yang menyerempet kepada politik itu pasti ada.
Silaturahmi yang digagas oleh PAN.
Apakah ini bentuk positioning yang sedang digagas oleh Ketua Umum Anda Pak Zulkifli Hasan?
Koalisi yang besar ini?
Kan saya dari awal sudah sampaikan.
Setiap wawancara dengan CNN.
Menurut saya satu-satunya ketua umum yang tidak punya handicap.
Yang tidak punya hambatan komunikasi dengan semua partai politik.
Ya Bang Jul.
Dan bisa diterima.
Maka ketika Bang Jul punya inisiatif untuk silaturahmi Ramadan.
Ya, tidak ada hambatan.
Pak Prabowo pas ada di Jakarta.
Caimin dan sebagainya.
Kecuali tadi Bu Mega sama Pak Surya Paloh tidak di Jakarta.
Kalau PAN itu insya Allah dengan semua partai politik.
Jadi tidak pada posisi kita membergainingkan posisi PAN.
Tapi PAN mengambil inisiatif.
Di bulan yang baik.
Di bulan yang penuh berkah ini.
Silaturahmi itu kan bagus.
Sehingga juga rakyat senang juga.
Para pemimpin yang bisa kumpul.
Ada juga tausiah yang saya bilang tadi.
Ada pembicaraan yang positif.
Saya kira bagus ini di.
Jadi kebiasaan di tanah air kita.
Bahwa pemimpin itu.
Walaupun mungkin pada akhirnya bisa berbeda.
Tapi silaturahmi itu tetap dikedepankan.
Bahwa saling tegur sapa itu tetap bisa dilakukan.
Duduk bersama itu bisa dilakukan.
Walaupun bisa jadi.
Lobby lobby politik di belakang meja.
Mungkin akan lebih.
Akan beda nanti hasilnya.
Memulai dengan yang baik baik itu.
Tetap kita kedepankan.
Sebagai bangsa negara yang
Mas Adi, apakah memang terlihat motif PAN?
Lebih ingin mengambil.
Peran besar dalam pembentukan koalisi yang besar ini.
Jadi PAN sedang mempositioningkan.
Dirinya untuk menggagas koalisi yang besar ini?
Anda melihat itu motifnya?
Hanya Bang Yandri dan Tuhan yang sebenarnya tahu.
Jangan jangan ini memang prinsipalnya presiden.
Maunya ada pertemuan di kantor Partai Amanat Nasional.
Yang kemudian mengundang.
Karena Bang Yandri.
Kalau kita membaca berita di media.
Nasdem itu merasa tidak diundang.
Kalau Bang Yandri bilang diundang.
Tapi Nasdem merasa tidak.
Tapi bagi saya begini.
Kalau yang disampaikan oleh Bang Yandri ini kan.
Sifatnya informatif normatif.
Kalau bicara tentang politik kebangsaan.
Ada tausiah politik.
Dihadiri oleh elit elit penting.
Tapi kan publik melihat dari jauh.
Nasdem tidak diundang.
Sangat mungkin pembicaraannya di dalam itu adalah.
Bagaimana membentuk poros politik.
Entah itu nanti KIB maju sendiri.
Kemudian Gerindra PKB maju sendiri.
Satu kongsi besar.
Nasdem sebenarnya.
Karena Nasdem sepertinya.
Agak susah untuk mengubah iman politiknya.
Yang kelihatan sampai sekarang tetap.
Kelihatan ngotot untuk terus.
Anies Baswedan di 2024. Yang menarik.
Yang menarik ini PDIP.
Kenapa nggak hadir? Kok.
Rasanya saya membaca.
Ini bagian dari perseteruan.
Antara sikap politik PDIP dengan presiden.
Ya, relatif agak berbeda.
Beberapa waktu yang lalu.
Jadi bagi kita yang awam.
Melihat politik dari jauh.
Kok rasa rasanya itu loh yang terjadi.
Kalau Nasdem nggak hadir.
Itu sepertinya memang.
Nasdem ke depan tidak ingin diajak serta.
dalam koalisi dua ribu dua puluh empat
Terutama oleh kubu pemerintah.
Tidak bisa dinego.
Ini tentu butuh harmonisasi.
Yang perlu intensif.
Ya, bagaimana memperbaiki hubungan.
Antara PDIP dengan Jokowi.
Yang memang kita tahu.
Persoalan bola ini kan.
Bikin presiden pening.
Selama 2 minggu katanya.
Saya kira itu saja sih.
Saya justru melihat yang utama itu.
Soal bagaimana membangun.
Poros politik besar ya.
Atau koalisi besar.
Terkait dengan Gerindra dan.
Ketimbang bicara hal hal yang lainnya.
Ini penting nih.
Itu bisa dilihat.
Dan nggak usah diedit.
Saya ingin ke Mas Yandri.
PAN memang berkepentingan.
Meleburkan koalisi Indonesia Raya.
Dengan Koalisi Indonesia Bersatu.
Membentuk poros koalisi besar.
Tanpa adanya Nasdem.
Seperti yang disampaikan oleh Mas Adi tadi.
Dan tanpa adanya PDIP.
Kemungkinan itu terbuka sekali, Mbak.
Pan berkepentingan ya.
Apa yang tidak mungkin dalam politik ya.
Kemungkinan itu besar sekali.
Apa yang tidak mungkin dalam politik ya?
Semua sekarang belum ada kata titik.
Masih koma semua.
semua sekarang belum ada kata titik
masih koma semua
termasuk hari ini
PDIP nggak datang.
Nasdem nggak datang.
Politik itu belum.
Didaftarkan ke KPU.
Dan cukup syaratnya.
Semua sekarang masih terbuka.
Mau koalisi besar.
mau koalisi besar
Di.
Dan juga PDIP bisa mengusung sendiri.
Ada juga sekarang koalisi perubahan.
Itu sah sah saja.
Itu semua belum final.
Semua masih bisa terjadi.
Koalisi besar itu masih bisa terjadi.
Dan PAN berkepentingan membentuk koalisi besar itu ya.
Menggabungkan KIB dengan KIR.
Koalisi Indonesia Bersatu dengan Koalisi Indonesia Raya.
Bukan masalah kepentingan.
Itu kalau misalkan nanti ada titik temu.
Ada.
Pembicaraan.
serius.
Untuk mengantarkan pasangan.
Capres dan cawapres.
Ya.
Tentu PAN akan menginisiasi itu.
Mana yang terbaik.
pilihan pilihan kepada raya itu pilihan yang terbaik
Pilihan pilihan kepada rakyat itu pilihan yang terbaik.
Menghasilkan kontestasi itu tidak.
Hmm.
ya politik identitas raya

Kita maunya politik adu gagasan dan sebagainya.
Pan itu memulai.
Saya bilang tadi di bulan yang baik ini.
Partai politik tadi.
Dan lebih hebatnya lagi.
Pak Presiden datang.
Saya mau ke Mas.

Seberapa besar peluang PAN menginisiasi
Menggabungkan dua koalisi ini.
Koalisi Indonesia Bersatu.
Dan Koalisi Indonesia Raya.
pan ini kan
Partai menengah ya.
Untuk bisa menginisiasi peleburan.
Ya besar sebenarnya.
Ini tidak punya jarak psikologis.
Dengan semua partai.
Seperti yang disampaikan oleh Bang Yan. Karena memang Pak Zulhas itu tidak punya interest untuk maju di Pilpres. Kalau yang lain PDKT sudah ketebak duluan, pasti mau.
Tapi ketua umum mereka tidak boleh jadi maju.
Jadi ini bisa jadi titik temu.
Bagi semua partai politik yang ingin.
Maju, terutama partai partai.
Politik mendukung pemerintah untuk.
Menyamakan visi dan kesamaan.
Kepentingan politik menuju dua ribu dua puluh.
Anies Baswedan dapat pencapresan.
Tentu partai politik.
Tubuh pemerintah harus berpikir secara
Ekstra bagaimana misalnya.
Melakukan soliditas politik karena.
Melawan Anies bukan perkara gampang.
Apa pun judulnya kelompok kelompok oposisi.
Kelompok kelompok anti pemerintah.
Para pemilih Jokowi akan terkonsolidasi.
Untuk mendukung Anies.
Karenanya gagasan koalisi besar ini sebenarnya.
Sebagai upaya untuk mengantisipasi.
Kalau Anies itu mendapatkan tiket politik.
Akan beda ceritanya.
Kalau Anies tidak bisa mendapatkan tiket pencapresan.
Tidak perlulah koalisi besar.
Untuk apa juga? Yang penting yang bertanding.
Adalah orang orang Jokowi.
Kan itu yang sebenarnya dibayangkan oleh publik.
Makanya dalam pertemuan tadi.
Nasdem tidak hadir.
Saya membayangkan ini membicarakan soal.
Kemungkinan poros koalisi besar.
Tanpa Nasdem di 2024.
Yang jelas-jelas ingin pisah jalan.
Kan itu saja jalan ceritanya.
Yang kita lihat dari jauh ya.
Sorry itu saya kalau salah.
Tidak ikut-ikutan. Oke. Dengan inisiasi poros koalisi besar.
Ini kira-kira siapa yang akan
Diajukan sebagai capres dari koalisi ini.
Capresnya siapa, sementara.
Koalisi Indonesia Raya sudah jelas.
Capresnya adalah Prabowo Subianto.
Kalau ingin membangun poros koalisi besar.
Apakah yang paling mungkin mendorong
Sebagai capres dalam poros koalisi besar ini, Mas Adi?
Tentu saja tidak bisa.
Dijawab saat ini hitam dan putih.
Pasti butuh waktu bagi setiap.
Padahal daftar capres cawapres masih lama.
Oke, silakan Mas Adi.
Ya, saya kira memang tidak bisa.
Hitam putih saat ini, Nana.
Karena memang butuh waktu pada.
Setiap partai politik ini.
Ketua ketua umum mereka mengkomunikasikan.
kepada elit dan sekundernya
Probability-nya mana yang lebih besar?
Kalau dalam poros koalisi besar ini?
Kalau saya sih membaca tergantung.
Kalau Anies dapat maju sangat mungkin.
Koalisi besar ini akan terwujud.
Tapi kalau Anies tidak maju.
Ya poros besar ini biarkan aja.
Masing masing jalannya ya.
Gerindra dengan PKB maju, KIB juga tetap maju.
Misalnya siapa namanya.
Erick Thohir dengan Ganjar Pranowo.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Ini kan ada kekhawatiran.
Bahwa yang menang jadi presiden di 2024.
Orang orang yang tidak bisa melanjutkan.
Semua apa yang sudah dilakukan oleh Jokowi.
Tapi yang jelas ketua umum partai politik.
Sedang berpikir keras.
Kalau terjadi koalisi besar.
PKB kan jelas mengatakan.
Kalau terjadi koalisi besar oke.
Gerindra dan PKB.
Mana mungkin partai yang lain mau begitu.
Tentu adalah salah satu sikap yang saya rasa.
Untuk ada titik temu sebenarnya, Nana.
Tapi yang jelas partai partai pendukung.
Lima partai yang hari ini berkunjung.
Rasa rasanya siap komando.
Di bawah arahan Presiden Jokowi.
Oke, saya nanti mau tanya ke.
Soal itu ya.
Soal komando itu saya mau tanya ya.
Tapi saya mau ke Bang Yandri. Bang Yandri.
Yang probability-nya paling besar.
Untuk bisa diusung sebagai capres itu siapa?
Kan di situ ada Pak Prabowo.
Masih terlalu dini ngomongin itu.
Jadi kalau mau.
jadi kalau mau
Koalisi besar yang mesti duduk bersama secara.
Tadi kan baru pertemuan awal.
Dan belum membicarakan ke arah sana.
Baru silaturahmi biasa.
Jadi kalau misalkan sudah mengarah kepada
Koalisi besar itu siapa saja.
Yang paling berpeluang diusung siapa saja.
Itu kan perlu keseriusan untuk dibahas.
untuk dibahas secara berbahasa
Bersama-sama dan itu belum dilakukan.
Bahwa wacana koalisi besar itu ada.
Mau koalisi besar atau.
Masih tetap sampai sekarang.
Atau saling menyeberang satu sama lain.
Itu biasa. Dan itu.
Tergantung kesepakatan saja nanti. Yang penting.
Syarat untuk mengusung capres.
Ada capresnya, ada cawapresnya, ada partai pengusungnya.
Memenuhi presiden threshold.
Dan syarat-syarat untuk menuju.
Pencapresan itu misalkan dari sisi kesehatan dan
Terpenuhi ya, itu aja.
Bahwa nanti kesepakatan banyak partai yang
Bergabung namanya koalisi besar.
Nah, tapi sekarang kan wacana itu.
Terbuka untuk tetap.
Ada koalisi seperti sekarang atau.
Melebur menjadi koalisi besar juga terbuka.
Jadi belum ada kata kata.
Titik sekarang, Mbak Nana.
Semua masih terbuka, termasuk.
Semua masih terbuka, belum ada keputusan apa pun.
Dari semua ketua umum partai politik.
Atau di luar ketua umum partai politik.
Masih terbuka untuk diusung.
Baik itu koalisi yang ada sekarang maupun.
Mungkin nanti ada kan.
Koalisi besar yang akan dibangun.
Oke, Mas Adi, kenapa penting
Sebetulnya membentuk koalisi besar.
Karena kan sudah ada koalisi masing-masing nih.
Koalisi Indonesia Raya antara Gerindra dengan PKB.
Sudah jelas capresnya itu Pak Prabowo.
Koalisi Indonesia Bersatu walaupun.
Belum jelas capresnya, tapi cawapresnya kan.
Sudah pasti Erick Thohir karena PAN kan.
Berkepentingan untuk mendorong Erick Thohir.
Kemudian dari Golkar kan juga.
Hasil keputusan Munas Golkar juga.
Menyebutkan bahwa ketua umum Golkar harus maju.
Sebagai capres begitu ya.
Atau paling mentok cawapres. Ini.
Kenapa penting sekali?
Poros koalisi besar ini apa sebetulnya?
Ya, ini kan bagian dari skenario.
Politik ya, ada plan A dan plan B.
Plan A itu tentu.
Ada keinginan keinginan yang bertanding adalah.
Orang orang yang saat ini berada di sekitarnya.
Terjadi, maka sangat mungkin terjadi.
Menyatukan partai politik pendukung Jokowi.
Karena ada kubu oposisi.
Ada Anies Baswedan mendapatkan tiket.
Pencapresan yang sampai saat ini.
Sangat kelihatan ketika partai pengusung.
Anies itu, Nasdem, kemudian PKS.
Dan Demokrat tetap solid ya, mereka akan jalan.
Maju untuk 2024. Jadi bagi saya.
Soal koalisi besar ini bagian dari skenario.
Kalau ya all president men.
tidak terwujud di dua ribu dua puluh empat
Maka kemudian konsolidasi politik.
Antar pendukung Jokowi itu perlu dilakukan.
Ini kan untuk menyelamatkan bagaimana.
Marwah politik Jokowi yang selama 10 tahun.
Dilakukan itu sustain, bukan.
Hanya change, tapi sustain.
Kan itu sepertinya dilakukan.
Pan sebagai partai politik.
Yang juga sudah bergabung dengan Jokowi juga ingin.
Memastikan Boeing bisa melanjutkan.
Potret kepemimpinan 2004 adalah mereka.
Yang bisa diajak komunikasi sejak awal.
Syukur kalau capres dan cawapres yang.
Diusung adalah mereka mereka yang sudah.
Direkomendasikan oleh PAN. Saya kira.
Dua skenario politik itu yang.
Kemudian dibaca ya.
Oleh kita dari jauh. Kalau tidak ada.
Aral melintang, maka akan mungkin.
Terjadi all president men yang.
Kemudian terjadi. Tapi kalau tidak terjadi.
All President Men, maka koalisi besar ini.
Menyatukan kekuatan politik.
Melawan mereka yang dianggap jelas jelas.
Bertentangan dengan Jokowi. Saya kira.
Di situ poinnya. Oke.
Bang Yandri, ini setelah pertemuan.
Tertutup ya antara presiden.
Jokowi dengan ketua umum parpol ini ketua.
Umum Anda Pak Zulkifli Hasan berharap bahwa.
Lima partai solid di bawah komando.
Mengikuti pilihannya Pak Jokowi. Ini.
Maksudnya apa? Termasuk pilihan Pak Jokowi.
Pada pilpres begitu?
Ya, komando itu maksudnya.
Kan Pak Presiden kan.
Komandan para menteri koalisi.
Sisa waktu masih banyak.
PR masih banyak.
Tentu harus bersama-sama.
Walaupun misalkan ada gesekan.
Politik atau ada pembicaraan politik praktis.
Kerja utama membangun atau.
Dari sisa waktu ini tetap Giannis harus main.
Bersama, itu maksud Bang Jul.
Persoalan nanti siapa yang akan.
Diusung itu ya Pak Jokowi juga sampaikan.
Itu diserahkan kepada para ketua umum.
Nah, oleh karena itu.
Apa yang dikatakan Mas Ali itu betul.
Jadi kemungkinan koalisi besar.
Terbentuk apa namanya?
Tetap seperti skenario sekarang misalkan.
KIB, ada Koalisi Indonesia Raya.
Itu juga sangat terbuka.
Ini masih sangat dinamis. Maka.
PAN menginisiasi yang kebetulan.
Bang Jul itu tidak punya.
Handicap tadi. Jadi banyak itu kan dengan.
Bu Mega bisa, dengan Surya Paloh.
Dengan PKS bisa.
Dengan semua partai bisa.
Walaupun mungkin pada akhirnya tidak.
Sama dalam hal calon yang akan diusung.
Ya kita ini kan satu bangsa.
Jangan sampai gara-gara kontestasi pilpres itu.
Sepertinya dunia mau kiamat. Ini.
Nggak mau oleh ketua umum PAN.
Maka perbanyak silaturahmi itu insya Allah.
Bisa mengurangi gesekan atau.
Tafsir-tafsir yang tidak perlu kita kembangkan.
Masyarakat. Itu tafsir yang negatif.
Yang dilakukan PAN ini saya kira bisa juga.
Ditiru oleh partai lain.
Dan ketua umum kami, Bang Yandri. Kalau misalnya ada.
Partai politik lain menggelar.
Jadi bank itu siap hadir.
Jadi kalau ingin mengurangi gesekan bukan hanya
Dengan koalisinya Pak Jokowi, tapi juga harus.
Mengundang lawan politiknya Pak Jokowi.
Itu untuk mengurangi gesekan.
Kalau ini kan inginnya konsolidasi begitu ya.
Di bawah komandonya Pak Jokowi. Tapi tadi Anda
Katakan bahwa di bawah komando.
Hari ini tidak bicara koalisi.
Silaturahmi pendukung Pak Jokowi.
Ada 7 partai.
Kan semuanya diundang.
Sedang tidak di Jakarta.
Nasdem diundang, sedang tidak Jakarta.
Yang sedang di Jakarta kan.
Lima, alhamdulillah kumpul semua.
Pendukung Pak Jokowi.
Yang tadi kata Pak Jokowi juga.
Bagaimana kekuatan ini.
Bisa mengawal program program Pak Jokowi.
Termasuk Pak Prabowo tadi ketika jumpa pers.
Jadi belum pada tataran.
Menggelar koalisi ini.
Belum. Tapi ini saya ingin tanya ya.
Satu komando itu maksudnya apa? Komando.
Bukan di Pilpres ya, komando di kementerian.
Karena kan ini lima-limanya ketua umum.
Ya, bukan di Pilpres ya?
Makanya tadi kata Bang Jul tadi.
Kalau Pak Jokowi ngajak.
Pak Prabowo keliling ke daerah-daerah.
Ya Bang Jul juga bisa diajak.
Karena sama-sama menteri.
Jadi ini komando, satu komando soal kementerian.
Bukan pilpres. Saya ingin penegasan itu aja, Bang Yandri.
Saya ingin penegasan itu saja.
Bahwa ini komando di bawah kementerian ya.
Karena Pak Jokowi adalah.
Ketum-ketum parpol ini pembantunya kebanyakan menteri.
Yang diundang koalisi pemerintahan tadi, Mbak Nana.
Karena bukan koalisi pemerintah.
Tapi Nasdem dan PDIP diundang.
Tapi karena dua ketua umum ini tidak.
Di Jakarta dan tidak bisa diwakilkan.
Oleh yang bukan ketua umum.
Maka tadi lima ketua umum aja yang bisa hadir.
Oke, oke. Terakhir Mas Adi.
Harapan Zulkifli Hasan agar lima partai.
Mengikuti komando ataupun satu komando.
Dengan Presiden Jokowi.
Ini mudah terwujud nggak?
Ya tentu saja mudah kalau Jokowi yang mengumumkan.
Ya, saya kira sangat mudah kalau Jokowi yang mengonsolidasikan.
Itu yang kemudian bisa terpotret mulai hari ini.
Sebenarnya Nana, kalau kita
Kita sebagai orang awam, kalau memang ingin menciptakan.
All President Mens yang maju.
Di 2024 biarkanlah misalnya.
KIB punya jagoan. Kemudian.
Gerindra, PKB juga punya jagoan, PDIP juga punya jagoan.
Siapa pun yang maju.
Dan pastikan Anies Baswedan itu tidak bisa maju.
Apa pun caranya, tentu dengan cara cara yang.
Demokrat diculik itu sama di KIB.
Ditawarin misalnya posisi apa yang.
Kemudian Demokrat masuk akal.
Kemudian PKS misalnya bisa bergabung.
Ditarik menjadi bagian dari Gerindra.
Dan PKB dan seterusnya dan seterusnya.
Ketimbang misalnya pusing bagaimana.
Menyingkirkan poros politik.
Yang di luar pemerintah itu ada.
Bagi saya fokus di all Jokowismen.
Ya, dipastikan saja Anies itu.
Tidak melengkapi ambang batas.
Presiden 20%. Itu jauh lebih mudah.
Karena bagi saya melihat.
Ketua umum partai politik.
Atau enam ketua umum partai politik.
Bersatu dalam satu kongsi besar.
Menyamakan common platform mereka.
Untuk saat ini rasa rasanya sulit.
Apalagi misalnya PKB itu cukup.
Betul, karena menurut salah satu.
Survei yang menurut mereka.
Caimin sudah bisa mengalahkan Anies Baswedan.
Dan Caimin sudah setara dengan.
Agak repot untuk di lobby ini, Pak.
Ini kan ketua partai yang
Dan ini ngotot gitu ya. Saya kira di situ poin saya.
Jadi agak sulit ya.
Menyatukan ketum-ketum parpol ini dalam.
Satu komando pilpres, tapi kalau dalam
Satu komando pemerintahan ya mungkin bisa saja.
Tapi untuk satu komando pilpres itu agak sulit.
Itu harapannya Pak Zulkifli Hasan, tapi politik.
Itu sangat cair, kita tahu bahwa koalisi non pemerintah ataupun koalisinya Nasdem, PKS dan juga Demokrat terus membangun komunikasi baik dengan Golkar dan juga PKB.
Koalisi Nasdem, PKS dan Demokrat itu belum pasti juga tuh Mbak Nana.
Istiqomah itu. Ya.
Kita tunggu nanti, kita tahunya setelah nanti masuk ke pendaftaran Bang Yandri, karena KIB juga belum jelas, KIR juga belum jelas.
Ini belum ada koalisi sebenarnya yang jelas.
Jadi kita tunggu nanti ke depannya mungkin PAN bisa menggagas silaturahmi dengan partai di luar koalisinya Pak Jokowi.
Kalau ingin menghangatkan ataupun mendinginkan situasi ya.
Jadi kita tunggu nanti undangan silaturahminya PAN dengan koalisi non koalisinya Pak Jokowi.
Itu mungkin bisa lebih guyup lagi nanti kita lihat bagaimana situasi politiknya.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Yang hebat itu PAN, Nana.
Percaya oleh presiden untuk mengumpulkan ketua umum partai.
Ya itu yang hebat tuh.
Ya kan PAN dipercaya tuan rumah itu.
Oke, PAN sedang menjadi partai kesayangannya Pak Jokowi.
Itu info yang kita dengar.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Wakil Ketua Umum PAN Yandri Susanto dan juga Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Praitno.
Sehat selalu Mas Adi dan juga Bang Yandri.
Ya, makasih Mbak Nana.
Mas Adi, makasih Mas Adi.
Presiden Jokowi mengaku pusing.
Memikirkan urusan sepak bola tanah air yang berujung.
Pembatalan Indonesia menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Simak informasi selengkapnya usai jeda.